Pemerintah pusat memutuskan memperluas kebijakan ganjil genap untuk mengurangi polusi di Jabodetabek.
Tangerang Raya merupakan daerah yang diwacanakan akan terkena kebijakan ganjil genap untuk mengatur kendaraan yang akan masuk ke Jakarta.
Ada lebih dari 5 akses masuk menuju Jakarta, di antaranya dari Jalan Daan Mogot, dari kawasan Ciledug, Ciputat, dan Bintaro.
Wacana perluasan ganjil genap ini pun mendapat tanggapan beragam dari warga.

Sebelumnya, kebijakan ganjil genap yang akan diperluas hingga ke wilayah Tangerang Raya ini diputuskan dalam rapat terbatas yang dipimpin Presiden Jokowi pada Senin 28 Agustus.
Dalam rapat yang membahas soal peningkatan kualitas udara Jabodetabek ini turut mengundang pejabat di wilayah aglomerasi Jakarta.
Terkait wacana kebijakan ganjil genap di Tangerang Raya,
Pemerintah Provinsi Banten masih melakukan kajian petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis dengan dinas terkait.
Dikutip cnnindonesia.com, pejabat Gubernur Banten Al-Muktabar menyebut
Lokasi pemberlakuan ganjil genap masih akan dikoordinasikan dengan pemerintah Tangerang Kota, Kota Tangerang Selatan, dan Kabupaten Tangerang.
Adapun ditemui di Balai Kota Tangerang pada Rabu siang.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah melakukan koordinasi dengan pihak kepolisian dan Dinas Perhubungan Provinsi Banten.
Terkait akses jalan yang akan diberlakukan ganjil genap.
Kita pemerintah Kota Tangerang akan menindaklanjuti, insya Allah hari ini akan dilakukan pembahasan dengan pihak kepolisian.
Pihak PPTJ juga termasuk Dinas Perhubungan Provinsi untuk menentukan jalur-jalur yang akan dilakukan ganjil genap.
Karena arahannya adalah aglomerasi Tangerang Raya ini semuanya disinergikan dalam rangka mengurangi polusi bersama.
Wali Kota Tangerang meminta masyarakat untuk memaklumi dan mematuhi aturan yang akan diterapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.